Ih, anak mama udah pulang.
Ini ada kiriman kue.
Dari keluarga Panino.
Tadi kue ini udah dicek di depan sama penjaga.
Terima kasih banyak ya, Reno.
Habisin ya sandwichnya.
Om baik habisin.
Udah pernah bilang sama gue.
Dia punya feeling.
Kalau ada orang yang berusaha untuk nyerang bokapnya.
lu tau siapa pelakunya

Lo tahu siapa pelakunya?
kalo lu tau siapa pelakunya
Nggak mungkin minimal lo pernah ngebahas ini dengan Roy.
Kalau nggak dengan bokap lo.
Gue gak pernah ngebahas ini sama Roy.
Bokap gue itu orangnya tertutup.
Apa pun masalah pribadi yang dia punya, dia nggak pernah cerita ke orang lain.
Sekarang menurut gue yang paling terpenting.

Enggak lu berusaha cari barang-barang bokap lo.
Apa bisa mampir ke bakery?
Tolong belikan kue yang bagus buat keluarga Aldebaran.
Sebagai ucapan terima kasih hari ini.
Pokoknya habis dari sini mama sama papa beliin kue buat Rena ya.
Saya mau.
Laporan, Pak.
Rena sudah tiba di rumah dengan selamat.
Dan satu lagi, Pak.
Barusan ada yang mengirimkan paket kue buat keluarga Bapak.
Baru saja saya foto.
Dan nanti akan segera saya kirimkan ke Bapak.
Alhamdulillah. Terima kasih ya, sayang. Dixon, pick up. Halo, dengan siapa?
Saya cuma mau tanya, apa benar Anda mengirim kue ke rumah saya?
Buat kirimkan kue ke rumah Anda.
Sebagai ucapan terima kasih.
Apa sudah sampai?
Sudah, terima kasih banyak ya.
Saya hanya ingin menanyakan itu.
Waalaikumsalam. Ih, anak mama udah pulang.
Ini ada kiriman kue.
Dari keluarga Panino.
Yuk, taruh sini.
Tadi kue ini udah dicek di depan sama penjaga.
kata panino ini kue yang diperbaiki
Jadi Uya bawa masuk.
Kalau begitu Uya izin balik ke pos.
Tumben banget, dalam rangka apaan ya?
Sekalian naruh tasnya Rena.
Aku potongin ya.
Bantuin sayang, pinter.
Udah rapi belum ya rambut gue?
Gue kok jadi deg-degan gini?
Semoga gue gak malu-maluin di depan Mas Randy.
Sorry ya, kamu lama nunggu.
Gak apa-apa kok, gak lama juga.
Baru sampai juga kok.
apa tadi ini yak er
Catherine ke.
Bah, Mas.
Sama mineral water ya.
Kamu pesen apa?
Saya spaghetti carbonara ya.
Sama mineral water.
Ditunggu pesanannya ya.
Mas Randy kok malah main HP sih?
Itu loh sinetron Ikatan Batin seru banget tau, Mas.
Lebih suka baca.
Kalau traveling suka nggak?
Soalnya saya lebih suka.
Alam bebas gitu sih.
Wow, udah naik gunung apa aja, Mas?
Dan ada beberapa lagi sih.
Udah ganteng, suka alam.
Jago mendaki gunung lagi.
Ini cowok keren banget.
Apa?
Ini.